Ada orang, ada orang.
Ada orang, Din. Apa sih?
Ada orang.
Mana kita semua di sini.
Orang Mirna, ada apaan sih? Enggak.
Jangan.
Gue mau ngikutin itu orang.
Itu orang ada di dalam rumah ini.
Terus tiba-tiba tengkuk gue sakit.
Kayaknya gue dipukul dari belakang.
Astagfirullahaladzim.
Kamu tenang ya.
Pak Putra, coba sekarang kamu cek dan.
Sweeping semua pintu. Pastikan.
Atau dicek aja pokoknya apakah ada jendela.
Sama pintu yang masih kebuka ya.
Sekarang, sekarang. Baik, Bu. Saya permisi, Bu.
Ya, gini, Pak Boim.

Sama Rena ya, biar saya.
anything buat itu ya
Nggak ada yang rusak.
Semua baik-baik aja.
Tapi kok mati lampu ya?
Mirna bangun, Mbak.
Ada orang, ada orang, ada orang, ada orang.
Ada orang di rumah ini.
Apa sih? Ada orang. Ada orang gimana? Kita semua di sini orang, Mirna.
Jadi tadi gue mau ke toilet, terus.
Gue mau ngikutin itu orang.
Itu orang ada di dalam rumah ini.
Terus tiba-tiba tengkuk gue sakit.
Kayaknya gue dipukul dari belakang deh, Din.
Kamu tenang ya. Pak Putra.
Coba sekarang kamu cek dan sweeping semua pintu.
Pastikan atau dicek aja pokoknya.
Apakah ada jendela sama pintu yang masih kebuka?
Ya, sekarang, sekarang.
Baik, Bu, saya permisi, Bu.
Mendingan di sini aja jagain Mirna, Kiki sama Rena ya.
Biar saya nanti temenin mama.
Uya udah cek tempat si kering.
Semuanya baik-baik aja.
Tapi kok kayak ada yang mati lampunya ya?
Udah gitu, tadi Uya kayak ngeliat jejak sepatu di tempat si Krim. Ada orang di rumah ini. Ada orang, Din. Apa sih? Din, ada orang. Ada orang gimana? Kita semua di sini orang, Mirna. Ada apaan sih? Enggak gini. Enggak. Jadi tadi gue mau ke toilet. Terus gue mau
Kok gue sakit? Kayaknya gue dipukul dari belakang deh, Din. Aduh. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kamu tenang ya. Pak Putra, coba.
Sekarang kamu cek dan sweeping semua pintu.
Pastikan atau dicek aja pokoknya.
Apakah ada jendela sama pintu yang masih kebuka?
Boim mendingan di sini aja jagain Mirna, Kiki sama Rena ya.
Biar saya nanti temenin mama.
Uya udah cek tempat si kering.
Semuanya baik-baik aja.
Tapi kok kayak ada yang mati lampunya ya?
Udah gitu, tadi Uya kayak ngeliat jejak sepatu di tempat si Kring.
Yaudah gini aja.
Sayang, kamu di sini dulu ya.
Mbak Mirna udah gak kenapa-kenapa kan?

Ini kok vasnya jatuh gini sih?
Dan ini pastinya nggak mungkin bisa jatuh sendiri kayak begini.
Ini jangan-jangan kesenggol sama pelakunya, Bu.
Yaudah segera yuk kita cek CCTV-nya.
Elsa.

kayaknya ada dia yang berguna
di sini aja pak
Ini ya. Iya, Ma.
Ya Allah, ternyata beneran. Beneran ternyata ada orang yang masuk rumah ini. Ya Allah, astagfirullahaladzim ya.
Din, ini kenapa hal ini bisa terjadi ya? Ya kamu nggak ngelihat atau apa ya mencurigai?
Sedikit pun gitu dari tadi siang? Enggak, Bu. Ngeliat orang aneh-aneh gitu nggak? Enggak. Kita harus lebih
Hati-hati, mungkin orang itu masih ada di dalam rumah ini. Tolong dijaga dengan ketat ya. Baik.
Bu. Ya Allah ya, kamu lain kali, nggak mulai lain kali, pokoknya mulai detik ini kamu harus.
Bener-bener menjaga ya, harus teliti dan harus siaga terus. Siap, Bu. Mah, kita harus balik lagi.
Aku gak tenang ninggalin Rena. Ya, tunggu di outin dulu bentar. Udah. Oke, yuk.
Bang. Ancus gak ketemu apa kan? Nggak apa-apa, sayang. Gimana? Gimana, Pak Putra? Semua pintu rumah dan jendela.
Halaman terkunci, Bu. Ya jadi kita tapi gini aja, Pak.
Saya minta Pak Putra untuk jaga di dalam rumah, jagain supaya tidak terjadi hal seperti ini lagi.
Dan saya minta Pak Uya sama Pak Boim untuk jaga di depan ya. Baik, Bu. Kalau begitu kita.
Bertiga mohon permisi ke depan, Bu. Permisi.
Perasaan mama sangat gak enak. Kira-kira siapa ya yang sengaja bikin ini semua? I don't feel good.
Ya, aku juga masih belum tahu sih, Ma. Tapi mendingan lebih baik kita tidur bareng aja.
Ada orang, ada orang, ada orang, ada orang, ada orang di rumah ini. Ada orang, Din. Din.
Ada orang. Ada orang gimana? Kita semua di sini orang, Mirna. Ada apaan sih? Enggak gini. Enggak. Gini tadi.
Gue mau ke toilet, terus gue mau ngikutin itu orang ada di dalam rumah ini. Terus tiba-tiba.
Tengkuk gue sakit. Kayaknya gue dipukul dari belakang deh, Din. Aduh. Astagfirullahaladzim. Kamu tenang ya, Pak Putra.
Coba sekarang kamu cek dan sweeping semua pintu. Pastikan atau dicek aja pokoknya.
Apakah ada jendela sama pintu yang masih kebuka ya? Sekarang, sekarang. Baik, Bu. Saya.
Go, go, no. Ya, gini, Pak Boim mendingan di sini aja jagain Mirna, Kiki sama Rena ya.
Biar saya nanti temenin Mama. Baik, Bu. Oh ya. Bu Andin, Bu Rosa, Uya udah cek tempat si kering. Semuanya baik-baik.
Aja. Tapi kok kayak ada yang mati lampunya ya? Bagus. Alat penyadap yang terpasang tadi bisa berfungsi.
Kamu ketangkep sama gebetan. Perasaan gue udah ngirim.
Sinyal kenceng banget deh ke Mas Randy. Tapi dia kok gak.
Ngerti-ngerti juga ya sinyal gue.
Gak peka banget sih tuh orang.
Kirim makanan udah.
Gue kirim apa lagi dong?
Mas suka ngapain sih?
Lebih suka baca.
Kalau traveling suka nggak?
Aku gak akan tidur.
Aku akan terjaga sampai pagi.
Supaya nggak ada seorang pun yang bisa ganggu Rena atau Mama Rosa.
Dan seluruh orang yang ada di dalam rumah ini.
aku gak boleh tidur
aku harus jaga mereka
aku harus jaga mereka
Enggak.
Aku nggak boleh tidur.
aku harus jaga mereka
aku tidak akan tidur
aku sudah tidur
aku sudah tidur
aku masih tidur
aku telah tidur